Dihalau oleh polisi ke tempat aman karena berkeliaran di tengah jalan raya yang padat di Queensland.
Ya, gambar koala ini sempat diposting ke Facebook, lalu lintas kendaraan terpaksa berhenti. I can my
Sementara seorang polisi menghalau sang koala.
Para pengendara tampak bingung, sementara yang lainnya mengabadikan momen saat koala berjalan dengan santai.
Dan sebelum akhirnya melompat di jalan raya dan berlindung di pohon.
Polisi mengawal koala sampai sang koala kembali ke atas pohon.